Esports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.
Siapa yang nelfon?
Loh, kenapa nggak kasih aku? Coba lihat.
Mas, Mbak Santi itu udah gak bisa membahagiakan kamu.
Jadi kenapa harus takut?
Bukannya aku takut, Tasya.
Tapi jujur aku belum bisa untuk bercerai.
Karena aku nggak mau berurusan dengan harta gono gini.
Jadi Mas nggak mau ceraiin Mbak Santi?
Terus nggak mau nikahin aku gitu, Mas?
Bukan begitu, Tasya.
Udahlah, Mas. Mas itu tukang bohong, tau nggak?
Tadinya bilang mau cerai.
Ma, keluar, Ma.
Iya, Pa. Sebentar, Pa.
Ya cepetan, Ma. Papa mau lihat hasilnya.
Apa yang harus aku katakan sama suamiku?
Aku nggak hamil lagi.
Aku memang sudah benar-benar mandul. Dan gak ada yang bisa menolong aku untuk hamil. Mas Narto pasti marah besar kalau tahu.
Jadi kamu nggak hamil lagi?
Aku udah ikutin semua saran dokter.
Aku udah minum semua obatnya.
Ya emang bener.
Kamu istri mandul. 10
Tahun, Santi, aku menikah sama kamu.
Tapi kamu tidak hamil-hamil terus sampai kapan?
Aku juga mau bisa ngasih.
Aku mau banget bahagiain Papa.
Kasih aku kesempatan sekali lagi, Pak.
Aku akan coba untuk cari dokter yang terbaik.
Mana pun tidak akan bisa buat kamu hamil.
Kasih aku kesempatan sekali lagi, Pak.
Kamu gak akan bisa bahagiain aku.
Tapi kamu nggak sempurna, ya.
Gimana kamu bisa bahagiain aku, tapi kamunya sendiri nggak sempurna.
Seumur hidup pun juga, kamu gak akan bisa bahagiain aku.
Tolong jangan pergi dulu.
Lepasin aku ah.
Mas tungguin aku lama ya, maaf ya.
Soal Mbak Santi ya?
Kalau aku cerita soal istriku, pasti kamu nggak akan setuju juga.
Aku udah bisa tebak kok kalau Mbak Santi itu mandul.
Jadi mau ke dokter mana pun, percuma Mas, gak bakal berhasil juga.
Jadi pasti sekarang Mas sudah bisa milih kan siapa pendamping yang pantas buat Mas.
Kalau untuk sekarang, untuk aku harus milih kamu atau istriku itu, sekarang aku belum kasih bisa pilihan.
Karena aku harap kamu bisa ngerti lah kondisi aku gimana.
Tapi Mas, kamu tuh udah janji sama aku, Mas.
Kalau hubungan kita gantung begini terus, Mas, aku tuh nggak kuat, Mas.
Mendingan hubungan kita berakhir aja, Mas.
Habisnya Mas gitu sih.
Toh juga Mbak Santi nggak bisa ngasih Mas anak.
Aku tuh cinta banget sama kamu, Mas.
Dan aku yakin bisa bahagiain kamu, Mas.
Dan aku bisa jadi istri yang sempurna buat kamu, Mas.
Iya, tapi kamu harus sabar, nggak apa-apa kan?
Mas gimana sih?
Iya, tapi kamu harus sabar juga.
Udah jam segini kok Papa belum pulang ya? Apa karena
Halo, mau bicara dengan siapa?
Siapa yang nelfon?
Loh, kenapa nggak kasih aku? Coba lihat.
Mas, Mbak Santi itu udah gak bisa membahagiakan kamu.
Jadi kenapa harus takut?
Bukannya aku takut, Tasya.
Tapi jujur aku belum bisa untuk bercerai.
Karena aku nggak mau berurusan dengan harta karun.
Jadi Mas nggak mau ceraiin Mbak Santi?
Terus kamu nikahin aku gitu, Mas?
Bukan begitu, Tasya.
Udahlah, Mas. Mas itu tukang bohong, tau nggak?
Tadinya bilang mau ceraiin Mbak Santi.
Terus nikahin aku. Sekarang enggak.
Pelan banget sih, Mas.
Lagi sih, Mas? Mas itu benar-benar gak cinta ya sama aku.
Mas cuma permainin perasaan aku aja, Mas.
Tasya, aku pasti nikahin kamu, tapi tunggu waktu yang tepat ya sayang ya.
Nunggu? Mau sampai kapan, Mas, aku nunggu, Mas?
Sampai Mbak Santi hamil. Itu bisa 10 tahun lagi, Mas.
Bahkan seumur hidup aku nungguin Mas.
Apa pun yang terjadi, aku akan pasti nikahin kamu.
Ya. Sini, sini, udah.
Kalau aku dipeluk kayak gini sama Mas, hati aku merasa tenang banget.
Aku mau menikah lagi, Ma.
Aku mau menikah dengan perempuan yang bisa buat keturunan.
Harusnya kamu dukung aku untuk nikah lagi, Santi.
Aku pengen bahagia, pengen punya keturunan, tapi kamu nggak bisa.
Tapi kamu tenang aja.
Kamu tetap jadi istri sahku.